Nah, ini apa kabar ya dengan Iis Sugianto saat ini?
Apakah masih ada yang menyakiti hatinya?
Semoga tidak ya, kayaknya udah happy gitu.
Udah happy, kita akan cari tahu nanti.
Dan kita akan berbincang langsung dalam segmen Apa Kabar.
Ya, langsung saja kita sapa ya.
Juga pemirsa Good Morning di mana saja berada.
Cantik sekali pagi ini, sehat.
pagi pagi udah cantik ya
Ya. Oh, terima kasih. Alhamdulillah saya sehat.
Oke, ini kalau kita berbicara mengenai nostalgia lagu-lagu hitsnya Mbak Iis.
Yang dulu ya mungkin tahun 70, 80-an hits gitu.
Menyayat hati gitu ya. Kita.
Kita mungkin agak recall sedikit gitu ya.
Mungkin buat para millennials yang nonton sekarang nih.
Lagu-lagu hits yang dulu Mbak Iis bawakan itu dampaknya apa sih buat Mbak Iis waktu itu gitu ya?
Apakah bisa langsung seperti dikenal gitu mancanegara gitu?
Apa yang paling berkesan, Mbak, saat itu?
Ya, aku gembira sekali ya.
Itu hitsnya tahun 80, pas tahun 80.
Jadi pada saat itu saya memenuhi syarat bersama Rhoma Irama untuk mewakili Indonesia.
Karena waktu itu jumlah kopi kaset kita ada lebih dari 1 juta kopi gitu.
Oke, jadi udah sampai luar negeri gitu ya saat itu karirnya lagi di puncak-puncaknya.
Senang banget loh bisa mewakili nama negara kita ya di Asia pada saat itu.
Oke Mbak Is, ini kan juga kalau ngomong soal kesibukan gitu, kalau kita lihat di sosmed.
Di YouTube.
Channelnya, wah, kesibukannya masih banyak.
Nah, salah satu Aktif banget.
Salah satunya juga nih ya, yang mungkin bikin kita kayak wah ini semangatnya luar biasa.
Terinspirasi juga kita ya.
Mbak Isni masih atau mengambil kuliah S2.
Ini bisa dijelaskan Mbak jurusannya apa dan apa pertimbangannya kok masih mau semangat kuliah gitu?
Iya tuh anugerah ya dari Allah ya.
Aku masih diberikan semangat untuk tetap bisa berkarya.
Pada saat itu keputusan untuk kuliah lagi kayaknya karena ada kesempatan dan kemampuan ya.
Dan anak-anak sudah besar-besar gitu.
Saya tetap ingin bisa mengisi waktu dengan baik aja.
Ambil jurusan apa sih, Mbak?
Kira-kira mau masuk ke politik kah? Kenapa ngambilnya komunikasi politik?
Ada tujuan apa nih Mbak setelah lulus S2 gitu nanti?
Menurut saya sih ya hidup kita nggak tahu.
Ya, mau jadi apa ke depan gitu nggak tahu, nggak ada yang tahu.
Tapi untuk mencari ilmu tuh kayaknya mau jadi apa pun pasti kita akan bermanfaat.
Itu aja pikiran saya.
Cuman saya memang suka komunikasi.
Kebetulan pilihannya dua waktu.
Yang satu bisnis, yang satu politik.
Saya lebih tertarik ke politik.
Oke, nah ini kan selain sibuk kuliah juga, terus juga kita lihat aktif ya Bun di sosial media gitu kan. Aktif ya, Bu. Ya.
Ini kita lihat di YouTube-nya juga nih ada video masak-masak sama si anak bungsu begitu ya Mbak ya.
Ini seperti apa sih?
Itu apakah salah satu cara untuk mendekatkan diri bersama keluarga dan bikin awet muda gitu ya?
Karena bahagia terus ya.
Ya, kalau menurut saya sih kalau awet muda tuh ya kita tetap harus merawat ya lahir batin.
Kalau lahirnya kan pasti olahraga, makan sehat, tidur cukup.
Ya gitu ya.
Kalau batinnya tuh ya kita harus tetap bersyukur.
Tetap apa, tidak pandai mencari celah untuk bersyukur.
Dan juga meditasi itu sangat membantu sekali menurut saya.
Jadi ya memang dirawat ya, Mbak.
Terus masa pandemi ini ya kita pergunakanlah positive thinking.
Tetap mencari celah.
Jangan menyalahkan keadaan.
Menurut saya sih begitu ya.
Kalau kita terus menyalahkan keadaan ya kita nggak akan bisa berkarya.
Oke, setuju banget ya.
Tapi Mbak Iis, ini kan juga September tahun lalu Mbak Iis ini didiagnosis positif COVID-19.
Corona gitu ya. Nah, ini waktu itu bagaimana sih Mbak Iis membangun semangat untuk bisa sembuh sampai saat ini?
Sebenarnya pada saat saya didiagnosa itu karena ada family kita yang pergi karena COVID ya.
Karena kebetulan saya kena dua ya.
Jadi tifus dulu baru saya kena COVID.
Jadi cukup berat, tapi tetap ada semangat untuk sembuh.
Oke, berarti sampai sekarang nih tetap menjaga kesehatan.

jadi lebih bersyukur gitu ya karena pernah sakit malah ya
ya iya bersyukur juga
Punya personal trainer juga untuk menjaga kebugaran ya.
Karena di usia seperti saya udah nggak diet yang kayak apa apa gitu.
Enggak lah, yang penting sehat.
Terus kita bisa bugar gitu aja sih.
Oke, Mbak Is, kalau misalnya kita lihat apa ya, aktivitasnya kan banyak nih ya.
Dari sosmed gitu ya.
Tapi kalau secara personal sebenarnya Mbak Iis ini hobinya apa sih kalau di rumah?
Terlebih saat suasana sekarang.
Betul, pandemi begini ya.
Kesibukan ya sangat padat ya.
Karena jadwal konten.
Seminggu pasti 3 kali ada.
Terus belum menjaga kebugaran.
Terus merawat tubuh.
Terus merawat anak juga.
Jadi padat banget rasanya pandemi nggak kerasa buat saya.
Sama aja gitu ya.
Iya, tapi tentunya dengan Ada bisnis juga.
Karena saya pikir pada saat ini itu sangat bermanfaat ya ketika kita lockdown.
Atau kita malas keluar rumah itu.
Jadi saya melihat peluang itu.
Berarti ini agar bagaimana caranya di masa pandemi ini tetap produktif gitu ya.
Ini jangan-jangan produktif ini adalah rahasia awet mudanya gitu.
Betul nggak Mbak nih?
Bisa di-share, Mbak, rahasia awet mudanya Bisa di-share
Positif, bersyukur dan tetap mencari celah untuk bisa berkarya gitu.
Saya nggak mau menyalahkan keadaan.
Aduh, pandemi nih, pandemi nggak bisa berkarya.
Enggak menurut saya.
Tetap semua bisa kita lakukan ya.
Karena berharap untuk selesai pandemi.
Kehidupan kan tetap berlangsung.
Jadi saya pikir harus mencari celah, tetap berkarya dan selalu bersyukur aja, pasti ada ilham deh.
oke tapi itu kan berarti kalau misalnya bersyukur kan dari dalam gitu ya
Kalau dari luar Mbak Iis, apa sih sebenarnya tips buat tetap cantik, tetap awet muda ala Iis Sugianto?
Tapi tetap dirawat ya.
Maksudnya secara lahir dirawat.
Maksudnya ya rajin pakai krim siang malam.
Dan hormon saya juga dirawat, Mas.
Jadi skincarean juga Mbak Iis ya?
Ke dokter juga gitu. Oke.
Merawat hormon itu sangat penting juga menurut saya.
Karena organ kita semua tergantung di situ.
Jadi muka dirawat bukan diedit ya, Mbak Is ya.
Jadi ada hasilnya nih kalau dirawat langsung.
Aslinya sama di foto.
Sedikit, tapi kalau kebanyakan kan apa jadi.
Jadi pori-porinya hilang ntar ya.
Beda gitu.
Kenyataan dan hasil editan.
Hasil editan.
Oke, Mbak Iis nih kalau berbicara mengenai karya juga nih ya.
Ada rencana nggak sih untuk bikin single atau mungkin album?
Aku pengen konser tunggal.
Tapi kan pandemi ya.
Single musiknya Tohpati.
Dan lagunya lagu Mbak Rika.
Itu belum saya ini ya edarkan.
Tapi saya tetap berkarya gitu.
Nggak pernah berhenti berkarya karena pandemi.
Jadi kuncinya terus produktif.
Yang pasti kalau tadi dengar Mbak Is mau bikin konser, pasti kita doain apa ya, semoga.
Lancar gitu ya.
Corona cepet hilang juga.
Supaya nanti orang-orang bisa apa ya, bernostalgia dengerin.
Kalau konser itu nggak puas ya, kita nggak ketemu langsung.
Dengar soundnya langsung gitu ya.
Lewat online rasanya.
Kurang, kurang.
Oke, Mbak Ii, sebelum kita menutup perbincangan kita, boleh dong kasih mungkin sepotong gitu ya. Sepotong.
Untuk kita bernostalgia bareng-bareng nih. Syaratnya Mas Rizky.
Dan Mbak Anita. Anita. Ikut nyanyi ya di belakangnya ya. Gampang.
Sayangnya sampai 12 kali, Mbak.
Kita mungkin bisa jadi background dancernya juga.
Kita penari latar.
Gitu. Oh gitu, oke.
Masihkah kau ingat?
Gadis yang pernah kau.
Waduh, pasti nggak tahu lagu saya nih.
Tesnya langsung aja.
Jangan, jangan kau sakiti hatinya. Saya.
Maaf ya, Mbak, ya.
Langgeng.
Inovasi ya.
Oke, terima kasih, Mbak.
Mbak Iis, makasih banyak.
Sehat selalu, Mbak Iis.
Kita tunggu nanti konsernya ya.
Tetap sehat dan juga awet muda ya Mbak ya.
Terima kasih, Mbak Iis.
Ketemu lagi.